Ratusan anak-anak dari berbagai kota mengikuti ajang seleksi bibit atlet nasional bulu tangkis di Cirebon, Jawa Barat.
Mereka yang akan terpilih akan mendapatkan beasiswa PB Djarum dengan pengawasan juri dari legenda bulu tangkis nasional Christian Hadinata.
Seperti inilah sejumlah anak calon atlet bulu tangkis saat mengikuti audisi beasiswa Jarum Badminton yang diselenggarakan di Gor Bima, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Mereka tampak gesit dan berusaha memberikan penampilan terbaiknya saat mengikuti proses seleksi yang dilakukan selama 3 hari.
Rata-rata peserta masih berusia 11 hingga 13 tahun.
Mereka langsung mendapat pengawasan dari legenda bulu tangkis nasional Christian Hadinata.
Anak-anak ini tampil penuh semangat.
Mereka mencoba menampilkan permainan terbaik mereka dan berharap dapat lolos audisi agar cita-cita mereka menjadi atlet nasional bahkan internasional bisa terwujud.
Sebelumnya persiapannya
apa aja deh
Latihan-latihan khusus pernah.
Sebelumnya pernah ikut pertandingan-pertandingan atau apa gitu?
Cita-citanya apa sih?
Jadi pemain dunia.
Gimana, grogi atau gimana waktu bertanding? Hah?
Persiapannya apa aja sebelumnya, latihan atau apa gitu?
Yang keempat dari enam kota keseluruhan di ajang audisi ini.
Di setiap audisi akan dipilih sebanyak 12 calon atlet dan beberapa anak yang akan mendapatkan super tiket.
Yang kemudian akan diseleksi lagi di Kota Kudus sehingga bisa terpilih penerima jarum beasiswa bulu tangkis.
Bisa mendapatkan super tiket.
Super tiket itu sudah termasuk di 12 atau di luar?
di luar dua belas
12. Jadi yang tidak masuk semifinalis di putra ataupun finalis di putri itu.
Terbuka peluang untuk bisa juga ikut di audisi atau final di Kudus.
Artinya dari seluruh kota akan mengerucut lagi di Kudus nanti.
Berapa Pak nanti Pak untuk
Tapi tadi disampaikan oleh Pak Yopi antara kisaran 20 sampai 30.
Ajang seleksi ini juga dilakukan agar tidak memutus mata rantai pemain-pemain bulu tangkis handal nasional.
Yang memang sejak bertahun-tahun cukup disegani di kancah ajang bulu tangkis dunia.
Diharapkan melalui ajang ini juga akan terus melahirkan pemain-pemain bulu tangkis handal.